Kali ngeliat muka kamu, saya jadi teringat ibu kamu yang sombong itu.
Sekarang pergi kamu dari sini. Pergi! Ibu jangan gitu dong, Bu.
Sebenarnya Papa ada apa sama Amira?
Kenapa Papa dan Amira kelihatan akrab banget?
Tolong kasih tahu Zahira, Pa.
Apa yang Papa sembunyikan dari Zahira?
Tolong jujur, Pak, sama Zahira.
Karena sudah berkali-kali.
Zaira nggak apa-apa memeluk Amira.
Seperti Papa meluk Zahira.
Papa nggak ada apa-apa sama Amira.
Udah berkali-kali Zahira ngeliat Papa ngasih perhatian khusus kepada Amira.
Bukan seperti itu, Zaira.
Zaira mohon jangan bilang enggak, Pa.
Karena Zahira udah ngeliat berkali-kali, Pak.
Papa sendiri juga nggak mengerti.
Ada sesuatu pada diri Amira.
Yang Papa nggak tahu.
Papa nggak mengerti.
Setiap kali Papa melihat Amira,
Papa itu seperti melihat kamu.
Aneh sekali ya.
Padahal kalau kamu sadar,
Yang Papa rasakan tidak sama.
Dengan apa yang Papa rasakan ke kamu.
Kenapa aku merasa gak rela?
Kalau kasih sayang papa terbagi.